Ketua DPRD dan Kepala Satpol PP Kota Surabaya nyaris terlibat adu jotos saat rapat dengar pendapat terkait rencana penggusuran warga Medokan Semampir Selasa siang.
Keributan terjadi akibat Irfan Widianto tersinggung ucapan Ketua DPRD yang menuding Satpol PP tebang pilih dalam melaksanakan penertiban.
Inilah kericuan yang terjadi dalam rapat dengar pendapat di ruang Komisi A DPRD Kota Surabaya Selasa siang.
Irfan Widianto, Kepala Satuan Polisi Pamong Praja, nyaris baku hantam dengan Armuji, Ketua DPRD Kota Surabaya, setelah keduanya terlibat adu mulut terkait pembahasan rencana penggusuran rumah warga di Kelurahan Medokan Semampir Sukolilo.
Bongkar kabeh oke. Emosi kalau di Cilacap, tenang aja lah, emosi. Lho gak apa emosi, tapi diskriminasi. Kasatpol PP Kota Surabaya merasa tersinggung saat Ketua DPRD Surabaya Armuji yang membela warga menuding pihak Satpol PP Surabaya tebang pilih dalam melaksanakan penertiban.
Sontak keduanya saling membentak hingga terjadi adu mulut.
Rapat dengar pendapat sendiri digelar setelah.
Adanya pengaduan warga mendesak rencana penggusuran yang dilakukan Satpol PP dibatalkan.
Warga mengklaim sudah menempati lahan berstatus tanah yasan atau tanah adat selama puluhan tahun.
Kita butuhkan selama ini tempat tinggal itu harus kita tempati selama-lamanya kalau bisa.
Kalau tidak, nanti kalau memang ada solusi yang terbaik itu nanti kita pikirkan lebih lanjut.
Untuk sementara pas yang intinya kita tetap ingin bertempat tinggal di situ.
Hingga.
Saat ini belum ada keterangan resmi dari pihak DPRD Surabaya maupun Satuan Polisi Pamong Praja.
Rencananya anggota Komisi A DPRD Surabaya akan menjadwalkan kembali rapat dengar pendapat.
Sampai ditemukannya solusi rencana penggusuran tersebut.
Wahyu Pratama, Surabaya.